Pengadaan barang dan jasa di lingkungan DPR RI dengan nilai fantastis memang tak pernah luput dari bingkai atau sorotan netizen.
Nah, di lini masa tak sedikit juga nih komen yang bikin netizen katanya geleng-geleng kepala.
Pasalnya, netizen membandingkan dengan kinerja para anggota dewan yang masih dianggap kurang atau tidak bahkan sepadan.
Kami bahas lengkapnya bersama Dudi Rudianto, founder Evello Big Data Analytics.
Selamat malam, Mas Dudi.
Oke, apa kabar Mas Dudi? Terima kasih loh udah gabung dengan Connected malam hari ini.
Kita ngomongin sekarang 2 hari belakangan lah ya, 2-3 hari belakangan yang lagi rame adalah hashtag 48,7M atau juga hashtag Gorden.
Sekarang gorden paling mahal katanya pokoknya di negara ini 48,7 dari anggota dewan.
Sentimen di lini masa itu menanggapi anggaran fantastis untuk gorden, kemudian aspal baru gedung ini.
Apa sih, Mas Dudi?
Oke, pertama berdasarkan data Etelos, kami melakukan pemantauan di tiga platform paling besar.
Di YouTube, di Instagram, dan juga di TikTok.
Nah, tiga platform ini jumlah percakapan memang terbiasa.
Di Instagram mencapai 20 ribu, di TikTok mencapai 3 ribu.
Besok memang belum membuka, Twitter tadi siang saya kira dia.
Sentimennya memang negatif.

Lima ini cukup besar karena kan umumnya yang berbau politik.
Tidak pernah 50%.
Di luar kasus kriminalitas, kemudian penyalahgunaan wewenang, kemudian kendala-kendala ekonomi.
Nah, soal isu pergantian gorden ini memang.
Kekerasan emosi.
Publik itu mencari tahu apa alasan di gorden.
Memang sejumlah alasan diungkapkan.
Hitungan tahun tidak pernah ditemukan.
Kondisinya yang sudah sangat tua dan.
Akan tetapi tidak menggoyahkan apa namanya.
Sentimen dan emosi.
Bahwa pergantian gorden ini negatif dan motion sickness 3%.
Sebenarnya ini bukan soal pergantian gorden.
Ini soal yang ingin mengganti adalah DPR.
Jadi siapa yang mau mengganti itu?
Siapa yang mau mengganti ini?
Apa citranya atau kredibilitasnya memang harus diakui tidak begitu baik ya untuk warganet di timeline ya.
Sehingga ini yang membuat angkanya negatif.
Kemudian bahkan Evelo tuh mencatatnya.
Mas Dudi, ini kan banyak banget akhirnya netizen yang geleng-geleng kepala.
Ya kan, gara-gara.
Gorden, masalah gorden, anggaran fantastis.
Tapi kalau katanya Mas Dudi.
Bukan soal gordennya, tapi siapa yang ingin ini mengganti.
Memangnya kalau di lini masa dari catatan Evelo, dari catatan Mas Dudi sendiri, framing para anggota dewan ini seperti apa sih?
SLO tidak sepakat bahwa pimpinan lembaga berkaitan dengan kinerja anggota DPR.
Rendahnya brand dari lembaga yang bernama DPR itu di mata publik.
Sebagai contoh ya Mbak ya.
Presiden juga punya pesawat kepresidenan yang harganya juga fantastis.
Pesawatnya saja yang mahal.
Biaya operasionalnya juga sangat.
Apakah itu problem? Jawabannya tidak.
Karena publik percaya dengan brand presiden sebagai.
Atau perwakilan lembaga negara.
Tetapi khusus DPR.
Tidak berkaitan dengan sentimen terhadap kinerja.
Jadi publik itu bisa dibilang tidak terlalu ingat ada 500 sekian anggota dewan.
Di luar mungkin Bapak.
Bang Sufmi atau pimpinan yang memang kenal gitu ya.
Tetapi memang publik tidak percaya.
sampai akhir tahun dua ribu dua puluh
2021 dari 1,4 di TikTok yang dianalisa itu menemukan bahwa.
Omnibus Law itu adalah hal yang
Pada peringkat ketujuh.
Tema terbaru yang bisa.
Nah, Omnibus Law ini apa yang diingat?
Aparat yang represif.
Kemudian mic yang masuk.
Proses sebagian besar.
Mahasiswa saat itu dan.
Ingatan akan Omnibus Law itu menurun.
Menurunkan kekayaan.
Sebagai sebuah brand.
Kadang-kadang tuh memang kita.
Menangkap momen itu.
Tapi hal yang paling pahit itu aja dikenang.
Padahal sebenarnya mungkin dari ratusan anggota dewan.
Dari keseluruhan anggota dewan.
Kita yakin dan kita masih percaya.
Tidak semuanya, ya kan?
Pasti ada juga beberapa.
Atau mungkin sebagian besar yang masih on the track.
Tapi kenapa itu tidak ditangkap oleh netizen?
Tidak ditangkap oleh lini masa kita.
Apa publikasinya yang kurang?
Atau memang kesan buruknya ini pahitnya mungkin.
Nempelnya udah lama banget gitu atau gimana?
Ya, nempel sudah lama banget.
Jelaskan apa yang kita kira-kira ataupun.
Itu beberapa di antaranya.
Korban apa yang disebut.
Jadi kehadiran teknologi.
Masif masuk ke rumah tangga.
Ini merubah behavior masyarakat kita.
Nah, mereka.
Tidak mengikuti atau mengambil value added dari.
keberadaan teknologi digital ini dengan benar.
Itu akhirnya menjadi korban.
Terjadilah apa yang disebut.
DPR ini mengalami apa yang disebut.
Karena memang cara berkomunikasi.
Tidak kredit.
Presiden pemerintah era Jokowi memutuskan.
Termasuk juga melalui DPR.
Memindahkan ibu kota kita dari Jakarta ke Kalimantan.
Tetapi publikasi atau cara menyampaikannya ke publik.
Pak Jokowi memutuskan berkemah.
Nah, value added inilah yang paling diingat oleh kita.
Dpr ingin sekali melakukan hal hal.
Kita lihat kalau di media sosial.
Sehingga masyarakat tidak merasakan value added.
Dari apa yang disampaikan.
Mandalika kemarin.
Yang diingat orang bukan.
Itulah beliau dari disrupsi.
Kemudian kemarin kita ingat.
Apa film terbaik?
Itulah apa yang disebut dengan value added.
Sebuah lembaga negara.
Untuk memperbaiki ke publik.
Oke, intinya value added itu.
Mungkin kalau yang sedikit saya tangkap.
Atau pendekatannya itu.
Mungkin juga yang kurang.
Sehingga itu menimbulkan.
Respons yang kurang baik ya.
Oke, Mas Dudi, kita balik lagi ke 48.
Kemudian soal aspal ini.
Artinya kalau ini.
Suara-suara di lini masa ini.
Yuk, lampu hijau maju terus gitu ya.
Pantang mundur gitu.
Apa yang akan.
Berubah dan bergerak di timeline?
Ya, pertama begini.
Ini tidak terjadi di Twitter.
Tetapi justru terjadi di Instagram dan TikTok.
Curiosity penggunanya itu sangat tinggi.
Itu satu, Mbak.
Emosi anger ini meningkat.
Ini kalau terus bergulir.
DPR tidak memperbaiki caranya berkomunikasi.
Emosi anger ini akan sering meningkat.
Kita berujung pada.
Tidak lagi di media.
Mudah-mudahan saran ini.
Bisa didengarkan ya Mas Dudi.
Oleh anggota dewan.
Kalau tidak mau menambah coreng gitu.
Paling tidak ini didengarkan.
Harus ada value added-nya.
Approachingnya itu juga.
Anggota anggota dewan pun.
Apa kredibilitas.
Kapabilitas kemampuan yang mumpuni.
Dan juga bisa.
Menyalurkan aspirasi masyarakat.
Sebagaimana seharusnya ya.
Terima kasih Mas Dudy Rodianto.
Sudah bergabung dengan.
CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehat selalu, Mas Dudy.